Ini Ibu, kamu sekarang harus bicara, kamu bisa bicara. Ibu paksa kamu untuk bicara.
Menteri Sosial Tri Rismaharini menuai kritik lewat ucapannya tersebut. Ibu nanam lupis tadi.
Yang dilontarkan dalam acara peringatan Hari Disabilitas Internasional 2021 pada Rabu 1 Desember kemarin. Melukis pohon. Ini pohon kehidupan.
Dalam acara yang disiarkan secara langsung di kanal YouTube Kementerian Sosial tersebut,
Risma meminta penyandang disabilitas rungu wicara untuk berani berbicara di depan orang banyak. Kamu sekarang Ibu minta bicara.
Tanpa menggunakan alat bantu.
Kamu bicara, Aldi.
Kamu pingin kami semua tidak merusak bumi, kan?
Kamu sekarang Ibu minta bicara.
Ndak pakai alat. Kamu bicara, Aldi.
Tindakan Risma ini mendapat kritik dari Stefanus.
Perwakilan Gerakan untuk Kesejahteraan Tunarungu Indonesia atau Gerkatin.
Yang hadir dalam acara tersebut.
Bahwasanya anak tuli itu.
Harus tidak memang menggunakan apa namanya alat bantu dengar.
Tapi tidak untuk kemudian dipaksa untuk berbicara.
Saya ingin menyampaikan bahwasanya bahasa isyarat itu penting bagi kami.
Bahasa isyarat itu adalah seperti mata bagi kami.
Visual yang mana mungkin seperti alat bantu dengar.
Kalau andai kata alat bantu dengar,
Suara. Tapi kalau suaranya tidak jelas,
Itu tidak akan bisa terdengar juga.
Saya Ibu perlu mengetahui hal itu. Ya. Ibu.
Mendengar kritik tersebut, Risma memberikan pernyataan.
Bahwa tindakannya meminta penyandang disabilitas untuk berbicara.
Adalah salah satu upaya untuk melatih kemampuan bicara. Apa namanya, saya harap sudah mengetahui tentang
Kenapa Ibu paksa kalian untuk bicara?
Ibu paksa memang.
Memaksimalkan pemberian Tuhan kepada kita.
Mulut, mata, telinga.
Pernyataan Menteri Risma ini pun turut dikritik oleh sejumlah kalangan di media sosial.
Salah satunya oleh Surya Sahetapy, aktivis penyandang disabilitas.
Di laman Instagramnya, Surya menulis bahwa dirinya menjadi disabilitas bukan karena tidak bisa mendengar.
Namun karena pola pikir sempit seseorang dan akses yang tidak memadai.
Komentar serupa juga dilontarkan oleh Iis Arumwardani, orang tua dari penyandang disabilitas rungu.
Ia menyatakan bahwa memaksimalkan seorang anak penyandang disabilitas rungu wicara.
Bukan dengan meminta mereka berteriak.
Namun dengan memberikan akses yang tepat untuk menerima informasi dan pengetahuan.
Serta memberi kesempatan untuk berkarya.